Kebakaran terjadi di ruang ICU Rumah Sakit Umum Daerah Kiwari di kawasan Bojongloa Kidul, Kota Bandung pada Rabu pagi.
Dan akibatnya puluhan pasien dievakuasi dan menjalani perawatan sementara di pelataran rumah sakit.
Cukup tebalnya kepulan asap di ruang ICU menyebabkan petugas medis serta keluarga melakukan evakuasi terhadap pasien.
Sebagian pasien yang dievakuasi merupakan bayi.
Selain dibawa ke lobi, sebagian pasien lainnya terpaksa dievakuasi ke pelataran rumah sakit.
9 unit mobil pemadam kebakaran Kota Bandung diterjunkan untuk memadamkan api yang membakar ruang ICU yang terletak di lantai 4 rumah sakit.
Api berhasil dipadamkan selama 1 jam.
Tidak ada korban jiwa dari kebakaran ini selain masih melakukan upaya pendinginan.
Kepala Dinas Kebakaran Kota Bandung menyebutkan hingga kini pihaknya masih belum mengetahui penyebab pasti peristiwa kebakaran.